Apa kita lebih bodoh atau kita lebih malas?
Kita tanya kepada ahli-ahli.
Di zaman Orde Baru pernah 14.
Kalau kita bisa sama dengan Thailand saja.
Berarti kan kita sampai ke 16%.
Kalau kita naik dari sekarang 10.
Hanya dengan perbaikan manajemen.
Pasti para pakar nanti bisa menemukan. Ya.
Mungkin dengan tambah komputerisasi.
Apalagi kalau bisa sama dengan Vietnam.
Begitu kaya bangsa kita ini sebetulnya.
Jadi saya sudah lihat angka-angkanya.
Kalau nggak salah sekarang sudah 1.500. Sudah.
Itu kira-kira yang ingin saya sampaikan.
Antara lain makan bergizi.
Memberi gizi kepada anak Indonesia.
Lemah fisik, lemah otak.
Sel otak tidak berkembang.
Untuk jadi kuli saja mungkin kalah.
Memberi makan kepada mereka yang membutuhkan.
Saya tadinya agak sedikit shock.
Semakin rakyat cinta sama saya.
Dan juga PAN saya lihat banyak.
Ingin pemimpin-pemimpin selalu.
Gembira, selalu senyum selalu.